Tidak ada yang boleh menggunakan tenaga dalam.
Siapa yang menggunakan tenaga dalam, dia akan kalah.
Pertandingan berlangsung tiga jurus.
Siapa yang melebihi itu, dia akan kalah.
Dan peraturan ketiga.
Siapa yang menyentuh tanah lebih dulu, dia akan kalah.
Paman Amin. Iya, Raden. Ayo kita lanjutkan perjalanan kita ke Pajajaran.
Baik, Raden. Ayo, Raden. Ayo, Paman. Ayo. Saatnya aku harus mencari tubuh Subang Larang.
Sudah dimakan binatang buas.
Aku akan melaksanakan rencana yang lain.
Aku akan melaksanakan rencanaku.
Tenanglah, Kentring Manik.
Aku tidak akan menyakitimu.
Asal kau diam.
Iya.
Kau
Ini.
Kenapa dia tidak membungkuk seperti prajurit-prajurit yang lain?
Kenapa aku seperti mengenal mata itu?
Aku rindu sekali dengan ayahanda.
Berobat kepada Sang Prabu.
Terimalah hormatku, Gusti Prabu.
Bangkitlah kalian semua.
Lanjutkan latihan kalian dengan tekun.
Tanggung jawab keamanan Pajajaran.
Berada di tangan kalian.
Sandika Gusti Prabu.
Apakah Ayahanda sama sekali tidak mengenaliku?
Aku rindu padamu, Ayahanda.

Saya tidak berani melawan Raden.
Kau meremehkan aku.
Siapkan saja jurusmu.
Aku ingin tahu seberapa jauh kemampuanmu.
Jangan salahkan aku jika kau tidak mau melawanku.
Kau tidak mau melawanku.
Kau meremehkan aku.
Kalau begitu, aku akan paksa kau melawanku.
kau tidak mau melawanku
Raden.
Raden, jangan.
Aku
Aku
Rai, lepaskan prajurit itu.
Prajurit itu bukan lawanmu, Rai.
Pantas saja kau selalu membela mereka.
Karena kau memang sederajat dengan mereka.
Rai, tidak baik menilai seseorang dari jabatannya maupun rupanya.
Di mata Allah, semua sama saja.
Hanya iman yang membedakan.
Kau tidak mau kan aku melawan mereka?
Kalau begitu, kau yang akan melawanku.
Dengan syarat aku yang menentukan peraturannya.
Aya aturanana deui.
Baik, tapi Rai harus berjanji.
Jika aku menang, Rai harus melepaskan prajurit itu.
Dan biarkan prajurit itu melaksanakan tugasnya sebagai prajurit.
Tidak ada yang boleh menggunakan tenaga dalam.
Siapa yang menggunakan tenaga dalam, dia akan kalah.
Pertandingan berlangsung tiga jurus.
Siapa yang melebihi itu, dia akan kalah.
Dan peraturan ketiga.
Siapa yang menyentuh tanah lebih dulu, dia akan kalah.
Siapa yang melarang menggunakan pisau? Akuilah kekalahan.
Siapa yang jatuh ke tanah lebih dulu, dia kalah.
Dan tepatilah janjimu.
Kalau kamu tidak akan mengganggu prajurit ini lagi.
Terima kasih, Raden.
Berkat bantuan Raden, aku terbebas dari gangguan Raden Surawisesa.
Sama-sama, Kamandaka.
Sekarang kamu lanjutkan pelatihan.
Dia bukan prajurit biasa.
Dia seorang pendekar berilmu tinggi.
Tapi kenapa dia menyamar menjadi prajurit?
Apakah dia seorang penyusup?